Sivitas Akademika Universitas Gadjah Mada Yogyakarta Minggu pagi memberikan pernyataan sikap terkait revisi Undang-Undang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mereka memberikan ultimatum kepada Presiden Joko Widodo untuk menghentikan pembahasan revisi Undang-Undang KPK dalam tempo sesingkat-singkatnya.
Puluhan dosen dan mahasiswa menyampaikan ultimatum yang berisikan 5 poin untuk Presiden Joko Widodo di Balai Rung Gedung Pusat UGM.
Penantian rencana pembahasan revisi Undang-Undang KPK dinilai akan menjadi kunci untuk menjaga KPK dari usaha pelemahan seperti terdapat dalam sejumlah pasal dalam revisi undang-undang.
Mulai dari kehadiran badan pengawas hingga mekanisme SP3, ultimatum dari Sivitas Akademika UGM ini menjadi gelombang protes kesekian kalinya dari Yogyakarta.
Sebelumnya sejumlah perguruan tinggi, organisasi masyarakat termasuk pengurus pusat Muhammadiyah juga melayangkan protes.
Dan meminta Presiden Jokowi untuk menghentikan rencana pembahasan revisi Undang-Undang KPK.
presiden joko widodo mencari penyelenggaraan untuk menghentikan rencana pembahasan revisi undang undang kpk
presiden joko widodo mencari penyelenggaraan untuk menghentikan rencana pembahasan revisi undang undang kpk
Universitas Gadjah Mada, kita tidak menginginkan bahwa alumni kita menjadi orang yang kemudian justru menghabisi KPK, lembaga yang kita cintai bersama ini.